Pemberian dan gaji ke-13 kepada aparatur sipil negara dan pensiunan.
Tidak hanya bermanfaat dalam menyambut Lebaran atau ajaran baru semata.
Kebijakan ini diharapkan dapat menggerakkan roda sektor real dan ekonomi.
Apakah kebijakan pemerintah menjelang Lebaran tahun ini populis?
Dan apakah kenaikan THR dan gaji ke-13 bisa mendongkrak konsumsi masyarakat?
Kami akan mengulasnya untuk Anda dalam Berkah Ramadan, Kado Aparatur Negara.
Kita lihat di sini berapa total kenaikan yang diberikan oleh pemerintah untuk THR dan juga gaji ke-13 tahun 2018.
Ini adalah sebesar 35,76 triliun. Ya. 35,76 triliun yang tadi dikatakan naik sebesar 68,9%.
Dan ini akan diberikan kepada aparatur sipil negara, TNI dan juga pensiunan.
Dan dikatakan Sri Mulyani menyatakan bahwa ini dinaikkan THR.

Gaji ke-13 ini adalah salah satunya untuk menggenjot roda perekonomian Indonesia.
Karena dengan dinaikannya bonus dan juga gaji ke-13 ini, THR dan juga gaji ke-13 maksud saya.
Ini pasti akan mendorong konsumsi rumah tangga yang diprediksi akan meningkat.
Di sini diilustrasikan bahwa untuk per bulan Mei 2018 ini.
Untuk konsumsi rumah tangga sendiri akan naik sebesar 5,1%.
Begitu untuk konsumsi rumah tangga ya.
Konsumsi rumah tangga naik sebesar 5,1% pada sebelumnya 4,95%.
Nah, ini proyeksi ini kenaikan 35,76% ini juga sudah sesuai dengan data inflasi.
Yang ditetapkan oleh pemerintah sebelumnya begitu ya, yang telah diukur.
Yaitu pada bulan April 4,95%, kuartal 1 maksud saya.
Kemudian di kuartal 2 ini inflasi akan naik sekitar 5,1%.
Begitu ini makanya pemerintah ini memberikan kenaikan untuk.
THR dan juga gaji ke-13.
Dan juga kenapa gaji ke-13 dan juga THR ini dinaikkan?
Salah satunya yang akan bisa menggenjot konsumsi rumah tangga.
Yang nantinya akan juga menggenjot pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Adalah momentum-momentum yang ada pada saat libur panjang.
Lebaran dan juga ada pilkada tahun 2018 ini begitu ya.
Ada libur panjang, mudik Lebaran, dan juga pilkada.
Pastinya konsumsi dari masyarakat Indonesia akan semakin tinggi.
Dan konsumsi rumah tangga yang semakin tinggi ini pasti akan memberikan imbang.
Sumbangsih pada produk domestik bruto kita yang semakin baik juga.
Begitu konsumsi rumah tangga yang baik juga menunjukkan pertumbuhan ekonomi yang baik.
Begitu kita lihat di sini kenaikannya THR gaji 5,24 triliun.
THR tunjangan kerja 5,79 triliun rupiah.
THR pensiunan 6,85 triliun begitu.
Gaji 13 alokasi dananya 5,24 triliun.
Tunjangan kinerja ke-13 5,79 triliun.
Dan pensiunan ke-13 6,85 triliun. Dan ini semuanya akan diberikan paling lambat.
Nanti awal Juni tahun 2000.
Kemudian kita lihat komponen THR 2018 ini apa saja.
Gaji pokok, kemudian tunjangan keluarga.
Tunjangan tambahan, dan juga tunjangan kinerja yang kami dapatkan sumbernya dari Kementerian Keuangan.
Kami mencoba mengilustrasikan berapa jumlah THR yang didapatkan dari aparatur sipil negara.
Begitu dengan ketetapan dari pemerintah.
Kami mencoba mengilustrasikan dari THR yang didapatkan pegawai Ditjen Pajak.
Begitu untuk golongan 1A atau golongan paling bawah PNS di Ditjen Pajak dengan gaji sebesar 1.486.
Begitu ditambah dengan tunjangan kinerja dan juga tunjangan keluarga.
Nantinya ia akan mendapatkan THR sebesar 5 juta, maaf maksud saya 6.922.625.
Ini dengan perkiraan tunjangan kinerja atau tukin.
Jadi ini yang akan didapatkan 6.922.000 untuk THR.
Ini bisa dikali dua dengan gaji ke-13.
Berarti nanti sekitar kira-kira dapat kurang lebih 14.
Ini untuk pegawai Ditjen Pajak yang golongan 1A atau terendah.
Bagaimana dengan mereka yang berada atau menjabat sebagai pejabat eselon?
Kami mencoba mengilustrasikan juga untuk pejabat eselon 1.
Di Ditjen Pajak begitu, PNS Eselon 1.
Di sini dengan gaji sebesar 5.620.000.
Begitu, kemudian dengan tukin yang ia peroleh adalah sebesar 117 juta 117.375.000.
Nah, begitu ini untuk pejabat ya, pejabat eselon 1.
Nah, kemudian ia akan mendapatkan THR.
Ini sebesar, akhirnya berapa? Cukup besar angkanya begitu ya.
ini sebesar rp satu ratus dua puluh tiga dua ratus tiga puluh enam
Ini untuk pejabat eselon 1 dikalikan 2.
Jadi THR dan juga bonus gaji ke-13.
Jadi memang dengan poin-poin yang diberikan untuk komponen THR 2018 ini yang lebih besar daripada tahun-tahun sebelumnya.
Ini diharapkan tadi bisa menggenjot pertumbuhan ekonomi.
Menggenjot konsumsi rumah tangga.
Tidak hanya itu, tapi juga bisa menjadi tabungan juga bagi masyarakat.
Karena indikator dari PDB tidak hanya konsumsi rumah tangga.
Tapi juga investasi dan juga savings begitu.
Kita lihat selanjutnya pernyataan dari Menteri Keuangan kita.
Sri Mulyani mengatakan bahwa khusus gaji ke-13 pemerintah telah menetapkan akan memberikan sebesar gaji pokok sebulan.
Tunjangan umum keluarga.
Jabatan dan kinerja.
Sementara bagi pensiunan berupa pensiun pokok.
Tunjangan keluarga dan juga tunjangan tambahan dan penghasilan begitu.
Nah, kalau tadi kita sudah melihat bagaimana rincian atau ilustrasi gaji ke-13 dan juga bonus THR yang didapatkan oleh aparatur sipil negara.
Selanjutnya kita lihat bagaimana dengan rincian gaji PNS selanjutnya.
Rincian gaji PNS ini nantinya akan naik dari tadinya rasionya 1 banding 11.
Sehingga gaji pokok tertinggi dapat melonjak hingga 14,3 juta dengan asumsi gaji terendah 1,2 juta begitu ya.
Nah, ini nantinya ini naik ya rasionya daripada tahun sebelumnya.
Rasio tahun sebelumnya itu hanya sekitar 1 berbanding 7 begitu ya.
Kita lihat selanjutnya, instansi pemberi tunjangan lebih di hari raya.
Ini adalah instansi-instansi yang memiliki rapor baik atau laporan kinerja keuangan yang baik begitu.
Sehingga mungkin bisa memberikan tunjangan lebih kepada karyawan-karyawan yang ada.
Badan Pemeriksa Keuangan.
Pemprov DKI Jakarta.
Kementerian Hukum dan HAM.
Dan juga Komisi Pemberantasan Korupsi.
Gaji ke-13 THR sudah naik dua kali lipat begitu ya.
Dibandingkan dengan tahun sebelumnya.
Pasti konsumsi rumah tangga juga semakin naik.
Dan juga nanti proyeksi ke depannya pendapatan ekonomi juga diharapkan membaik.
Dengan proyeksi gaji rasio yang juga semakin baik.
Kalau semuanya sudah naik.
Pasti yang ingin sama-sama kita turunkan adalah.
Angka tindak pidana korupsi di Indonesia.
Semoga aparatur sipil negara ini.
Tidak ada lagi yang terjerat kasus korupsi.
Dengan proyeksi gaji yang semakin naik.
Dan juga bonus THR yang semakin naik juga dari pemerintah.